Mendapatkan kesempatan yang layak bagi semuanya. Karena itu Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, bila Anda melihat wajah baru Jakarta, di balik itu ada gagasan.
Yang lebih luas, trotoar yang ramah pada semua, maka di belakangnya.
Gagasan tentang membuat fasilitas publik yang setara bagi semuanya.
Bersama dengan masyarakat, bukan pemerintah sendiri. Gagasannya lewat masyarakat. Bila Anda menyaksikan
Dinding-dinding yang bergambar mural. Jangan membayangkan itu sekedar membangun dinding bermural. Tapi bayangkan ini soal partisipasi warga di dalam membangun kota, di dalam menghiasi kota.
apalagi melihat konsep hood jakarta yang ke empat ratus sembilan puluh dua ini berbeda
itu menggambungkan unsur tradisional budaya kita yang itu dimandang dari identitas kita pak
Undang kepada seluruh warga, mari lukis kanvas yang hari ini terbuka untuk seluruh warga Jakarta, yaitu kanvas ibu kota untuk tampil lebih indah.
Tampil lebih ramah, tampil lebih lestari kepada semuanya. Izinkan sebagai penutup saya menyampaikan terima kasih dan apresiasi kepada semua pihak yang telah membuat kegiatan ini berjalan lancar. Hari ini adalah hari di mana seluruh warga Jakarta merayakan ulang tahun.
Kotanya. Tempat ini.
Luar biasa penuh. Ini terjadi atas partisipasi semua. Kita beri tepuk tangan atas semuanya yang
gimana pak kalau tiap hari begitu pak
Kota kita milik semua, setara bagi semua, berkeadilan, dan insya Allah kota ini menjadi tempat yang maju kota.
Bahagia warganya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangan yang meriah kepada Bapak Anies Baswedan selaku Gubernur Kota Jakarta. Bapak, selamat Ulang tahun Bapak. Bapak. Bapak. Waduh, batiknya cakep. Bapak, ke situ dong Pak, kita sapa masyarakat Jakarta tuh Pak, ramai banget. Terima Yuk, yuk, Yuk. Kita sapa, kita beri tepuk tangan Dong untuk Bapak Gubernur Kota Jakarta. Selamat malam. Bapak Anies Baswedan. Bapak, Bapak, Bapak tahu nggak Pak, saya secara pribadi ya Pak, saya terkagum sekali loh. Ya, siap. Yuk. Apalagi melihat konsep HUT Jakarta yang ke-492 ini berbeda. Itu menggabungkan unsur tradisional budaya kita yang itu di mana ada identitas.
Kita, Pak, dan juga itu digabungkan dengan kemajuan teknologi. Ya. Tadi Pak, tuh di belakang kita tuh terlihat ada video mapping, ya kan Ada water screen-nya Pak. Keren ya Pak? Tuh. Ya, betul. Gimana Pak kalau tiap hari begitu Pak? Ada imersifnya, Pak. Apalagi kalau lihatnya di televisi juga, ada gambar-gambar tambahan yang muncul di sini. Itu. Cakep banget. Merinding. Kita berharap nih nggak tahun pertama aja ya Pak ya. Ya.
Tahun-tahun ke depannya juga harus ada dong.
Jadi Astrid, Ivan, terima kasih.
Memang kita ingin perayaan ulang tahun Jakarta menggambarkan kota ini.
Kota ini adalah kota yang punya akar budaya yang kuat.
Tetapi ungkapannya, ekspresinya dengan cara yang modern.
Inilah kota metropolitan dunia.
Kita kasih tepuk tangan dulu dong.
Pak, Igun juga mau bilang terima kasih nih. Gimana?
Igun sekarang kalau dari butik Igun.
Dari Haji Nawi ke Sudirman cuma 10.000 naik MRT, Pak.
Nggak pakai macet, cut, langsung nyampe di sini.
Dan nggak usah naik mobil. Cakep banget.
Nggak usah naik mobil, terus dalam MRT juga sinyal juga kenceng.
Udah pokoknya cakep deh.
Kemarin aku juga udah nyobain, Pak, uji coba LRT, Pak.
Di Kelapa Gading, udah keliling-keliling, Pak. Alhamdulillah.
Itu juga salah satu.
Jadi wajah baru Jakarta itu transportasinya nyaman.
Terjangkau itu ya harganya.
Juga terjangkau. Kalau dari Lebak Bulus 14.
Tapi Igun belum pernah nyobain ada Lebak Bulus, Pak.
Sekali-sekali nyoba dong sampai ujung.
Udah Pak, aku udah Pak keliling-keliling.
Semoga ntar sampai Ancol, sampai mana, sampai keliling-keliling ya Pak.
Doakan, insya Allah fase kedua segera kita laksanakan.
Lalu barat timur dibangun.
Insya Allah nantinya seluruh kawasan Jakarta terjangkau dengan transportasi.
Kita kasih tepuk tangan, kita doakan, dan yang pastinya ini harus di kerjasama masyarakat bersama-sama ya Pak.
Jadi kalau kita membangun MRT.
Bukan sekedar bangunan fisiknya.
Ingat nih, ini alat ini bukan sekedar memindahkan badan orang dari satu tempat ke tempat lainnya.
Dari Haji Nawi sampai ke Bundaran HI.
Bukan hanya itu.
Bukan hanya itu.
Tapi ini adalah alat untuk membangun kesetaraan.
Di MRT itu, kedudukan tidak menentukan tempat duduk.
saya setuju pak
Saya alhamdulillah 2 kali berdiri sih, Pak.
salah jawab pak
Salah jam.
Ada orang Karena saya artis gitu, ayo Kak Igun duduk. Pak.
No, saya berdiri.
Karena kalau saya berdiri saya bisa tahan perut, Pak.
Jadi kalau orang moto C gitu. Iya.
Masalahnya kalau duduk jadi dua bangku, Pak.
Di kendaraan-kendaraan umum kita, apa yang mau kita lakukan?
Karena itu ada pesan penting.
Bahwa kendaraan umum ini adalah alat pemersatu.
Warga bertemu, yang direktur, yang CEO, sampai yang office boy, kendaraannya sama.
hari ini kalau kita lihat
Kalau kita berangkat naik mobil sendiri nih.
Kan pada nggak ketemu.
Di kantor udah beda-beda kantornya.
Tapi sekarang kita bangun kendaraan umum di mana warga berinteraksi.
Efeknya bukan sekedar macetnya berkurang.
Tapi interaksi dan persatuan tumbuh lewat alat-alat transportasi.
Jangan sampai terputus ya Pak.
Sebagai kita makhluk sosial.
Itu yang tadi saya katakan.
Membangun itu bukan cuma kelihatan fisiknya.
Di balik itu harus ada rencana untuk masyarakat.
Rencananya kita itu lagi.
Membangun persatuan kita lewat transportasi.
Kerja rukun, kerja damai.
Ya. Jadi kerja mau ngapain juga enak ya Pak ya.
Sama satu lagi nih Pak.
Follow Bapak.
Oh, ya. Saya juga ya, Pak. Saya juga ya.
Jadi kalau ada pemberitahuan kan ntar Igun bisa bantu.
Cakep ya, Pak.
Bener ya, Pak? Astrid juga gitu.
Benar ya Pak, kita udah
Aku udah follow Bapak nih. Follow back ya. Iya.
Baik Bapak, silakan.
Bapak menikmati malam hari ini yang sudah dipersiapkan dengan baik.
Sekali lagi Bapak dan Ibu kita beri tepuk tangan untuk Bapak Anies Baswedan, Gubernur Kota Jakarta.
terima kasih pak
Kasih, Ivan.
Terima kasih semuanya.

Seneng.
Gue temenin bapak dulu.
Lu kasih tahu.
padahal tuh ya
Kasih tahu Jakarta dulunya kayak bagaimana.
Aduh, jadi padahal sebenarnya nih pemirsa ya, aku tuh pengen ngasih tau juga.
Kalau sekarang kan kita sudah melihat ya Jakarta di 2019.
Kira-kira Jakarta Tempo dulu seperti apa ya?
Pengen tahu?
Lah.
Langsung saja ini dia.
Jakarta Tempo Dulu.
Jakarta tak pernah kehilangan pesonanya.
Semua datang ke Jakarta.
Tidak hanya dari penjuru Nusantara, tetapi juga dari berbagai penjuru dunia.
Namun, siapa yang menyangka cikal bakal Jakarta justru bermula dari pelabuhan dengan kanal yang hanya sepanjang 810 meter.
Bernama Pelabuhan Sunda Kelapa.
Sebagai pelabuhan utama Pulau Jawa, Sunda Kelapa memikat banyak pedagang dari seluruh penjuru negeri, terutama Eropa, karena kisah rempah-rempah Nusantara.
Kawasan niaga ini terus berkembang menjadi pusat pemerintahan kolonial Belanda hingga lebih dari 300 tahun.
Dengan sebuah mimpi, Batavia menjadi Queen of the East atau Permata dari Timur.
Para pekerja dalam jumlah besar pun didatangkan.
Mulai dari Jawa, Bali, Sumbawa, Sulawesi, Maluku, bahkan Cina dan India untuk membangun Batavia.
Mereka berinteraksi dengan orang-orang yang sudah menetap sebelumnya, termasuk pedagang dari Eropa dan Timur Tengah.
Ini membuat komposisi penduduk Batavia menjadi sangat beragam.
Dalam perjalanannya, Jakarta telah mengalami 13 kali ganti nama, seiring dengan pembauran lintas suku bangsa di Jakarta yang semakin hebat.
Puncaknya ditandai dengan migrasi besar-besaran yang terjadi setelah Jakarta ditetapkan sebagai ibu kota negara.
Orang-orang dari berbagai daerah berdatangan ke Jakarta.
Pada awal Batavia dibangun, populasinya hampir 10.000 jiwa.
Kini, saat usianya menyentuh 492 tahun, populasinya mencapai lebih dari 10 juta jiwa.
Jakarta sejak dulu telah menjadi miniatur Indonesia.
Jakarta yang beragam.
Jakarta yang memikat.
Jakarta adalah kita.
Siap beraksi untuk wajah baru Jakarta.
mana semua wajah jakarta

Jika kau merasakan kesepian.
Datang kemari kita senang-senang.
Penindas.
Kami datang membawa perdamaian.
Ciptakan suasana tak terlupakan.
Lantangkan suaramu dan teriaklah.
Yang ada di sana, yang ada di sini.
Semua ikut bernyanyi.
Yang datang di sini.
Jangan bikin keki.
Encang-encingannya Babe apa kabar? Mana semangatnya Jakarta?
Selamat ulang tahun yang ke-400.

Saya butuh teriakan yang paling dahsyat dari teman-teman Jakarta yang hadir malam ini.
Sudah siap teriak hey bareng-bareng?
Keluarkan energinya, keluarkan.
Go, wa, go, go.
Yang ada di sana.
Yang ada di sini.
Yang ada di sana, yang ada di sini.
Semua ikut bernyanyi.
Yang datang di sini.
Jangan bikin kaki.
Beraksi.
Disuruh sholat gak pernah mau.
Disuruh zakat juga nggak mau.
Bulan puasa batal melulu.
Diajak ngaji bilangnya malu.
Disuruh taubat galakan situ.
Diajak bener marahan situ.
Hari gini kok masih begitu.
Ayo hijrah.
Jangan pakai nunggu.
Udah tua masih aja males sholat lah.
Udah tua bolong-bolong puasanya lah.
Udah tua masih aja hura-hura.
Udah tua masih aja kayak bocah.
Giliran kejedot aduh aduh.
Malaikat sewot kau baru tahu.
Pakai otak, jangan pakai nafsu.
Udah tua masih aja males sholat.
Udah tua masih aja hura-hura.
Udah tua masih aja kayak bocah.

Ketinggalan zaman katanya. Yo, ah, oh, yo, siapa bilang anak
Betawi pade betingke. Siapa bilang anak Betawi pade buaye? Wow. Anak Betawi.
Ketinggalan zaman katanya.
Anak Betawi gak berbudaya.
Sisidu anak Betawi asli.
Kerjaannya sembahyang mengaji.
Tapi jangan bikin dia sakit hati.
Diberi sekali.
Ketinggalan zaman katanya.
Katanya yo.
Sisi Dul, anak Betawi asli.
Kerjaannya sembahyang mengaji.
Tapi jangan bikin dia.
Si Sidul anak Betawi asli.
Kerjaannya sembahyang mengaji.
Tapi jangan bikin dia.
Sakit hati.
Oh, diberi sekali.
Hoi.
Diberi sekali.

Jakarta siapa yang mau kawin?
Mau kawin jangan ditunda-tunda, jangan.
Pingin kawin jangan cuma mencoba, jangan.
Satukan cinta, satukan rasa.
Jangan tunggu lama, lama, lama, lama.
Masa lalu jangan diungkit-ungkit, jangan.
Kisah lama jangan dibawa-bawa, jangan.
Ingat baiknya, lupakan buruknya.
Tolong jangan jauhkan cintanya.
Dari cintaku lagi.
Ku tak bisa.
Bila sudah jodoh kita.
Rasakan nikmatnya cinta.
Mau kawin jangan dipimpin.
Tunda jangan.
Ingin kawin jangan cuma mencoba, jangan.
Jangan tunggu lama, lama, lama, lama.
Saja.
Masa lalu jangan diungkit-ungkit, jangan.
Kisah lama jangan dibawa-bawa, jangan.
Ingat baiknya, lupakan buruknya.
Jakarta, kita nyanyi sama-sama.
Tuhan tolong jangan jauhkan cintanya.
Dari cintaku lagi.
Ku tak bisa.
Bila sudah jodoh kita.
Rasakan nikmatnya cinta.
Lebak Bulus. Ya makanya. Emak pakai ninggalin rantang. Harusnya? Ya jangan ninggalin rantang.
Sertifikat kayak tinggalin. Itu mah warisan. Ya bukan rantang begini, ntar kan nggak enak kita. Kalau ke mana-mana.
Ini adanya ditenteng gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, Ini ceritanya mau ke mana?
Sih pada pakai helm begini malam-malam? Lebak Bulus. Mau ke Lebak Bulus naik beginian kapan nyampe?
Ya elah bang. Adanya ini bang. Emang nih berdua ke Lebak Bulus mau ngapain aneh tanya? Nih.
Rantang susun. Nganter apaan tuh? Nganterin rantang, dari Sudirman ke Lebak Bulus, naik beginian, keburu basi makanannya. Rantang
Kelamaan, Bang. Kasih tahu dong Astrid, Jakarta sekarang udah kece banget. Ya ampun. Bang Adul, Bang Daus. No, depan mata ente no ya. No, di situ ada.
MRT, Moda Raya Terpadu, ya kan, dari Bundaran HI sampai ke Lebak Bulus cuma 17 menit, Bang. Wow. Tuh, 17 menit udah.
Makanan enak, anget sampai rumah bisa dimakan bareng keluarga. Mau ngapain lagi puyeng? Lah tadi kita
Jajan udah habis jigo. Makanya. Abang sih kematitan banget sih. Kudu update bang, kudu update sama
Perkembangan kota Jakarta kita. Emang Jakarta udah ada apaan aja sih sekarang yang baru nih? Wah, banyak banget.
Yang pertama MRT. MRT. Yang kedua. Bentar lagi akan ada LRT. Ya, langsung. Udah uji coba nih sekarang, Bang. Betul. Kalau pengen cobain, Bang.
Terowongan Kendal, tahu gak? Tahu kagak terowongan Kendal? Udah bagus bang, kagak serem lagi. Nih, abang juga sekarang udah
Ke bawah, jangan lepas sepatu, pakai aja sepatunya. Hah? MRT. Itu dia, Bang. Ya. Masuk, jalan nyampe Lebak Bulus.
Kagak ada lama-lama pokoknya. Itu. Adem, adem, tempatnya adem. Makanya kita kudu bangga Bang untuk itu. Udah.
Kata adem tapi cuma satu. Apaan? Jangan pada piknik di dalam ya. Jangan. Ya itu transportasi. Ya, Ingat mesti kudunya. Jangan. Nih, Tapi ya Bang.
Ya, kudu kita berbangga hati nih karena ulang tahun Jakarta ini terselenggara itu berkat
Kerjasama banyak pihak, Bang. Betul sekali, para sponsor yang sangat luar biasa ya. Untuk itu, kita mengucapkan terima kasih nih kepada
Pemerintah Provinsi Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta, Transmedia, Jaklingko, Bank BRI, Ancol.
Dan Dunia Anak. Yes, Igun juga mau terima kasih untuk Sarana Jaya, Bank BCA, Indomie, Sinarmas, dan juga MRT. Itu. Ya. Nanti kita balik lagi, Bang, ya. Benar. Tapi
Kita mau kasih lihat dulu nih, ini ada satu cuplikan Jakarta saat ini. Yuk kita lihat sama-sama. Jakarta zaman now. Ini dia.
Jakarta, kota yang dinamis. Dijadikan pusat peradaban dan ukuran kemajuan bangsa Indonesia.
Era kemajuan kota ini sudah dimulai sejak kepemimpinan Presiden pertama Republik Indonesia.
Insinyur Soekarno. Demi menunjukkan national pride di mata dunia internasional, Soekarno.
Gencar melakukan pembangunan di Jakarta saat Indonesia menjadi tuan rumah Asian Games 1998.
Di antaranya membangun Stadion Gelora Bung Karno, Jembatan Semanggi, sejumlah monumen,
Termasuk patung selamat datang di Bundaran Hotel Indonesia. Helatan Asian Games 57 tahun lalu itu.
Sekaligus menjadi titik balik transformasi Jakarta dari sebuah kampung besar menjadi
Salah satu kota kelas dunia, dibangun dengan melibatkan masyarakat dari berbagai suku dan
Budaya, Jakarta telah menjadi penentu pertumbuhan ekonomi nasional. Di usia yang ke-492, Jakarta.
Telah melewati banyak perubahan. Wajah baru Jakarta tidak hanya mengusung cara pandang fisik semata.
Melainkan kebaruan yang dimulai dari cara pikir dan perbuatan masyarakat ibu kota. Lebih dari
Juta penduduk Jakarta dilibatkan dalam menerapkan konsep kota yang efektif dan efisien, memaksimalkan.
masyarakat di jakarta dan juga memiliki peluang untuk menjalankan pengembangan kota di jakarta
Dalam mendukung pembangunan kota berkelanjutan, pengembangan moda transportasi massal baru di ibu kota.
Seperti Mass Rapid Transit atau MRT, melengkapi integrasi transportasi publik di Jakarta.
Dalam sistem Jaklingko. Hal ini jadi bukti bahwa Jakarta tengah menuju sebuah peradaban baru.
Membangun budaya-budaya baru. Mari bersama kita nikmati dan jaga kemajuan Jakarta.
Agar semakin sejajar dengan kota-kota maju lainnya di dunia.
Apa salahku, apa salah ibuku, hidupku.
Dirundung pilu. Tak ada yang mau, yang menginginkan aku untuk jadi pengobat pilu, untuk jadi penawar rindu, untuk jadi.
Siapa? Kekasih hatiku. Jakarta.
Timur ke barat, selatan ke utara, tak juga aku berjumpa.
Dari musim duren hingga musim rambutan, tak kunjung aku dapatkan, tak jua aku temukan.
Oh Tuhan, ini cobaan.
Ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak bilang aku.
Aku yang tengah malu sama teman-temanku.
Karena cuma dirimu yang tahu aku.
Pengumuman, pengumuman, siapa yang mau bantu tolong aku?
Kasihani aku, tolong carikan diriku.
Kekasih hatiku, siapa yang mau?
Timur, selatan, tak juga aku berjumpa.
Dari musim duren hingga musim rambutan tak kunjung aku dapat.

Aku yang tengah malu sama teman-teman.
Siapa yang mau bantu tolong aku?
Kasihani aku.
Tolong carikan diriku.
Aku yang tengah malu.
Karena cuma dirimu.
Pulang dari sini laku, amin.
Tolong carikan diriku.
Waktu yang tengah malu.
Karena cuma diriku.
Yang tak laku-laku.
Siapa yang mau?
Aku.
Tolong carikan diriku.
Siapa yang mau?